Puluhan orang di Port Sudan harus menunggu untuk naik ke kapal perang Prancis Lorraine.
Dengan perwakilan khusus PBB di Sudan, Volker Perthes yang hadir.
Ahmed El Badawi dari Mesir harus menunggu lebih dari 12 jam.
Untuk bisa menyeberang ke Mesir setelah tiba di perbatasan Arkin Sudan sekitar pukul 3 pagi.
Bus dan orang-orang harus antri di luar penyeberangan selama berjam-jam.
Pada Rabu 26 April, pesawat berhasil membawa pengungsi dari Sudan ke Istanbul dan Paris.
Lebih dari 100 orang Turkiye dievakuasi dengan pesawat penumpang Turkish Airlines.
Dari Addis Ababa setelah para pengungsi mencapai ibu kota Ethiopia melalui jalur darat dari Khartoum.
Di Paris, para pengungsi termasuk duta besar Perancis untuk Sudan disambut oleh para pejabat.
termasuk menteri perancis
Sejumlah negara asing telah mengevakuasi ribuan diplomat dan warga negara mereka dalam beberapa hari terakhir.
Termasuk 1.674 orang dari 54 negara yang dibantu oleh Arab Saudi.
Warga Sudan bersama warga negara tetangga juga telah pergi secara massal.
Lebih dari 10.000 orang menyeberang ke Mesir dari Sudan dalam 5 hari terakhir.
Sebelumnya, sekitar 20 ribu orang telah memasuki Chad.
Sedangkan warga lain melarikan diri ke Sudan Selatan dan Ethiopia.
Meski kondisi di sana terbilang sulit.